Informasi pertama, saudara, seorang perempuan di Ngawi, Jawa Timur ditemukan tewas di kamarnya.
Awalnya warga menduga korban bunuh diri, namun kini jasad korban telah dibawa ke RSUD Suroto Ngawi untuk diotopsi.
Jasad Suminten, 60 tahun, warga Desa Beringin Ngawi, langsung dibawa ke kamar jenazah RSUD Suroto Ngawi untuk diotopsi.
Korban ditemukan tewas di kamar tidurnya dengan jeratan di leher.
Semula, warga mengira korban tewas karena bunuh diri, namun ada sejumlah kejanggalan. Warga pun lapor polisi.
Sementara suami korban, Parsi, berusia 60 tahun,
Hal itu membuat warga semakin curiga atas kejanggalan kematian korban.
Kondisinya gimana, Pak? Terlentang. Terlentang ya. Terus gimana, Pak, warga? Kenapa? Mengetahui. Yang dilakukan warga waktu mengetahui? Ya saya koordinasi sama Bu Lurah, menghubungi Bu Lurah.
Waktu saya diinformasi dari warga, saya melihat ke tempat lokasi kejadian dan saya menghubungi Bu Kades.
Saat ini jenazah korban tengah diotopsi di RSUD Suroto Ngawi.
Sementara suami korban telah dimintai keterangan oleh polisi.
Kasus ini kini dalam penanganan Satreskrim Polres Ngawi.
Hendra Setiawan, Kompas TV, Ngawi, Jawa Timur.